Mudik dengan kereta api dari ataupun menuju Surabaya, Jawa Timur diprediksi mencapai puncak pada Sabtu kemarin hingga sehari menjelang Lebaran.
Sementara itu, seluruh tiket arus balik telah habis terjual hingga tanggal 16 Juli mendatang.
Minggu malam, ribuan pemudik asal Surabaya menuju Jakarta terus menjejali stasiun Pasar Turi, Surabaya.
Lebih pemudik akan berangkat menuju Stasiun Gambir, Jakarta dengan menggunakan dua kereta ekonomi AC dan satu kereta eksekutif Argo Anggrek.
Pemudik dengan tujuan Jakarta, Bekasi, Tangerang, dan Cirebon ini rata-rata telah membeli tiket sejak 3 bulan lalu.
Dari data yang dimiliki PT KAI Daop 8 Surabaya, puncak kedatangan pemudik dari Jakarta ke Surabaya dan sebaliknya terjadi sejak Sabtu kemarin hingga H-1 Lebaran.
Sementara seluruh tiket arus balik dengan kereta telah habis terjual hingga tanggal 16 Juli.
Kalau untuk stok tiket atau ketersediaan tiket dari Pasar Turi ke Jakarta atau Hamin itu kita masih ada.
Ada. Hanya untuk yang H plusnya atau arus baliknya itu mulai H+1 sampai tanggal 16 semua jenis kereta jarak jauh sudah habis terjual semua.
Ya, betul sekali.
Kalau ada informasi itu Mas, yang tambahan atau kereta tambahan?
Itu sudah termasuk tambahan. Jadi tambahan kita dari Pasteur ada dua, yaitu Kertajaya Lebaran dan Sembrani Lebaran.
Untuk Kertajaya ini kita berangkatkan mulai tanggal 23, sedang Sembrani tanggal 27.
Itu untuk Kertajayanya Lebaran itu mulai tanggal
Satu sudah habis semua sampai tanggal 16.
Pada Lebaran kali ini, PT KAI Daop 8 Surabaya telah mengoperasikan 75 perjalanan kereta api reguler dan 6 kereta tambahan.
Dan setiap hari memberangkatkan 52.000 lebih pemudik ke semua jurusan.
Dari arus mudik dan balik nanti, Daop 8 Surabaya total memberangkatkan 1.253.000 lebih penumpang.
Hendra Setiawan, Surabaya.
Dapatnya dari teman-teman.
Ini teman-teman, sehingga bandar-bandar ini juga mungkin ingat ada apa di suatu sekolah.
Penjaga sekolahnya yang jadi entry untuk menyimpan barang tersebut.
Nah, ini juga menjadi fokus kita sekolah-sekolah.
Tapi memang kalau untuk yang sekolah kami dengan dinas pendidikan kita kerjasama, kita kasih modul.
Jadi guru-guru ini misalnya kayak guru-guru guru kimia.
Ini CO2, A2O segala macam campuran ini menjadi apa? Ini bahaya.
Lalu misalnya guru biologi, ini tanaman ganja loh.
Jadi informasi itu penting ya, pengetahuan itu penting.
Tapi guru itu berarti harus melibatkan guru juga, nah orang tua juga dilibatkan.
Kalau anak-anak kan juga tanggung jawab orang tua ya untuk memastikan.
Ini bagaimana kerjasama dengan orang?
Dengan orang tua kami juga melihat daerah.
Kayak tahun lalu 2019 kita evaluasi, kita kerjasama dengan LIPI.
Kita bisa tahu sejauh mana parahnya kepaparan, termasuk ketahanan kota.
Nah, kita bisa itu ada indeksnya, indeks ketahanan kota.
Nah, yang terpapar kemarin itu 2018 Jawa Barat.
Kami dengan Pak Gubernur kita sama-sama kita intercept.
Ke keluarga.
Nah, kita dengan UNODC, kita kerjasama kegiatan-kegiatan yang langsung masuk ke aplikasi di rumah.
Di orang tua, anak-anak.
Nah, ini yang kita, lalu mereka menjadi tutor ke teman-temannya.
Nah, ini alhamdulillah sudah efektif, termasuk di Depok tahun lalu.
Tahun ini kita garap Medan.
Nah, ini saya dengan Pak Gubernur kita garap.
Ini program-program ini yang kita lakukan secara masif.
Selain kita menggunakan media sosial.
Media sosial yang lumayan cukup efektif ya.
Dan bisa langsung ya ke seluruh Indonesia.
Jadi peta-peta penggunaan terbanyak khususnya anak muda ini masih terpusat di kota-kota besar.
Yang cukup berat itu adalah di Medan.
Kemarin di Jawa Barat, di Jakarta.
Nah, Jakarta juga saya dengan Pak Gubernur.
Kita di Jakarta ada 115 drug prone area.
Ini yang jadi fokus kita.
Kita sama-sama dengan Dinas Pendidikan.
Nah, tadi juga Kepala BNP DKI juga ada di sini.
Kita bisa bagaimana kita garap di daerah-daerah ini.
Dan fokus saya adalah bagaimana demand ini bisa kita kurangi dan tidak ada.
Ini kan masalah supply.
Supply dan demand.
Khusus untuk anak-anak muda.
Apalagi kan mereka kan dari segi uang jajannya mungkin terbatas itu.
Dan kita lihat kan sintetik itu kan semakin narkoba sintetik itu kan semakin lama semakin.
Marak dan semakin murah, semakin gampang dibuat.
Ini yang sangat menjadi fokus kami di sini.
Baru kemarin minggu lalu 7.
Sekarang hari ini sudah 78 jenis.
Nah, ini yang sangat prihatin.
Dan harganya juga relatif murah.
Dan kita fokus karena bahan ini adalah bahan dari prekursor.
Untuk raw materialnya prekursor ini.
Nah, ini yang kita sekarang kita garap.
Kita ajak Badan POM.
Kita ajak menteri kesehatan yang lain-lain.
Supaya pengawasan prekursor ini berapa sih yang diperlukan.
Lalu kuotanya berapa?
Dan berapa yang diterima.
Ini yang kita jangan sampai.
Jangan sampai bahan baku yang seharusnya untuk obat obatan resmi digunakan Untuk. keluar.
Sampai ke
Itu berapa gapnya kalau?
Gabah cukup tinggi.
Sehingga mungkin ingat beberapa bulan yang lalu kita dapat di Tasikmalaya.
Itu mereka bisa home industry bisa.
Dan itu bisa dibuat di rumah.
Ini yang sangat berbahaya. Apa.
Yang ini menjadi fokus kita.
Selain yang tadi.
Kita alternative development di pusat-pusatnya.
Bukan hanya kita bakar, tapi juga kita alternative development.
Jadi 4 bulan yang lalu kita panen 12.000 hektar bekas tanaman ganja.
Ladang ganja menjadi jagung.
Nah, ini yang kita lakukan.
Jadi ada alternatif ya.
Ini yang kita lakukan.
Juga tidak merugikan petani ya di situ.
Lalu kalau untuk yang sabu.
Yang paling banyak setelah ganja sabu.
Kita kerjasama dengan luar.
Jadi dari hulunya mereka operasi-operasi di sana kita support.
Ini yang kita lakukan.
Kalau saya punya prinsip kalau bisa kenapa harus ditangkap ke Indonesia?
di sana saja ditangkep
Harus dari hulunya ya.
Kayak minggu lalu di Myanmar mereka dapat 18 ton di sana.
Nah, kita komunikasi terus dengan teman-teman di sana.
Ini yang kita buat.
Komunikasi dan tentu disupport oleh Australia dan New Zealand.
Karena sasaran terakhir di sana.
Iya, karena memang ini kalau narkoba jaringannya kan internasional ya kan biasanya.
Dan Indonesia juga sekarang merupakan salah satu bukan konsumen saja, tapi sudah produsen juga.
Jadi mata rantainya itu harus kita harus putus.
Tapi Pak Heru, ngomong-ngomong ini kan zaman Covid.
Kita setelah 3 bulan atau 4 bulan ini ada PSBB, mungkin jaga jarak dan lain sebagainya.
Ada dampak.
Yang positif dalam arti baik ya terhadap penggunaan narkoba atau justru sebaliknya meningkat?
Positif pasti ada.
Karena yang tadinya keluarga orang tua dengan anaknya tidak mungkin jarang ketemu.
Iya, sekarang bisa diawasi.
Sekarang nah, jadinya serahkan pendidikan ke guru.
Sekarang mau nggak mau ibu-ibu, bapak-bapak ikut didik anaknya sendiri.
Nah ini yang mungkin sangat sangat positif.
Karena saya lihat juga trennya untuk yang anak-anak ya, itu.
Karena selalu di rumah.
Di rumah diawasi.
Tapi secara keseluruhan angka penggunaan atau dari segi supply dan demand, mungkin dari segi demandnya turun, tapi kalau
Dari segi Supply-nya juga.
Nah, suplainya ini.
Nah ini Mbak sekarang ini dulu heroin tiga tempat ini.
Nah, dulu mereka produksi heroin.
Lalu sudah bergeser menjadi metafetamin sabu.
Yang lain tadi masih heroin.
Tapi sekarang kayak Belanda, Afghanistan sudah mulai produksi metafetamin, sabu.
Berarti memang pasar sangat banyak masalah ini.
Dengan harga yang jauh relatif murah.
Ya, lebih murah.
Karena kalau kokain, heroin itu kan harus punya ladang. Kan ya. Harus punya ladang.
Seperti di Afghanistan.
Afghanistan.
Menutupi gaya.
Di Birma.
Kalau metapetamin ruangan segini, malah di Belgia malah menarik.
Di Belgia itu mereka nangkep malah yang mobile.
Bisa di mana saja.
Bisa di mana aja produksi.
Ini yang kita koordinasi terus dengan mereka.
Sehingga alhamdulillah kita bisa putus di sini.
Nah, ini yang kita lakukan.
Kita istirahat sebentar.
Saya ingin melihat ini ruangan Pak Heru juga, mungkin ke tempat lain.
Tapi yang jelas adalah istilahnya untuk memberantas narkoba ini tidak ada hentinya.
Karena jumlah dan variasinya itu juga semakin lama semakin meningkat.
Cara cara distribusinya juga itu semakin kreatif dan semakin sulit ya untuk dipantau.
Pak Heru, kita ke ruangan berikutnya.
Ya, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar dari kantor BNN.
Kita mengharapkan masyarakat kalau misalnya melihat ada oknum.
Siapa pun ASN, TNI, Polri yang misalnya terlibat masalah narkoba ini.
Mereka bisa melapor ke kita.
Dan kita jamin untuk rahasia yang bersangkutan.
Insight with Desi Anwar, fokus kita kali ini untuk memperingati ya Hari Anti Narkoba Internasional yang jatuh pada tanggal 26 Juni.
Dan memang masalah narkoba ini juga sesuatu yang kita sampai saat ini masih merupakan tantangan yang besar di Indonesia.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut lagi bagaimana strategi, apakah perlu strategi yang baru dalam menghadapi masalah narkoba ini.
Saya sudah ditemani oleh Kepala BNN.
Pak Heru Winarko.
Halo, kita ketemu lagi Pak Heru sekarang di ruangannya Pak Heru.
Ya, di kantor BNN pusat.
Nah, Pak Heru, harus ada semangat baru ya, apalagi sekarang ini kita sudah masalah new normal ya.
Sekarang kan dengan COVID sudah new normal.
Cara gaya hidup baru dan lain sebagainya.
Apa yang menjadi tema penting bagi BNN dalam menghadapi new normal ini?
Tidak kaku tapi fleksibel.
Maksudnya persisnya apa?
Arti persisnya ya fleksibel dalam artian dalam bahwa generasi muda kita ini bisa mengeluarkan inovasi dia.
Ya, tidak harus ada pakem-pakem seperti apa.
Ada larangan dari atas.
Tidak boleh ini, tidak boleh itu.
Ini yang kita.
Tapi bukan berarti sesuka hatinya.
Lalu juga tidak otoristik tapi partisipatif.
Nah, ini yang sudah kita lakukan.
Yaitu dari mereka untuk mereka.
Terutama saya fokusnya ke milenial.
Makanya tadi kita sudah melihat ya.
Dari mereka untuk mereka.
Lalu juga biar generasi muda kita tahu siapa mereka dan bagaimana lingkungan mereka pengaruh terhadap mereka.
Sebenarnya sudah kita lakukan dalam tahun 2 tahun ini, untuk terutama untuk generasi muda.
Contohnya apa apa saja?

Yang ingin dicapai dengan hidup 100% ini? Ini yang dicapai adalah generasi muda kita tahu bahwa narkoba itu bahaya.
Lu keren nggak pakai narkoba.
Nah, ini yang kita mau coba merubah mindset mereka bahwa sehat itu hebat loh.
Apalagi kalau dia jago main basket.
Kalau zaman muda saya dulu pemain basket tuh idaman.
Kalau misalnya pegang narkoba nggak jadi idaman.
Nah, itu yang kita coba bangkitkan.
Untuk generasi muda kita.
Lo keren tanpa
Dan sejauh ini ada hasilnya yang dirasakan karena sudah berjalan?
Kita bisa melihat, kita pantau tadi ya, kegiatan-kegiatan mereka sangat masif.
Yang mereka sendiri yang apa, ada kegiatan-kegiatan melatih menjadi blogger, menjadi apa, menjadi apa.
Mereka dari mereka untuk mereka.
Lalu ini yang kita coba kita.
Kita mengajak, nah ini penting.
Ya, seperti saya sampaikan ke Mbak Desi tadi.
Kenapa kita buat seperti ini?
Kita juga kita banyak belajar waktu kita dengan teman teman kita di China.
Mereka pencegahannya mereka masif.
Melalui ke media-media sosial.
Dan di sana peranan konglomerat di sana sangat berperan.
Mereka donasi untuk bagaimana, memang ini semua pakai nggak ada yang.
Gratis pasti biaya.
Misalnya kayak ada perlombaan-perlombaan bikin film singkat segala macam.
Ini kan perlu ada hal-hal, ada yang menjadi promotor dan lain-lain.
Yang kita coba.
Kita kemarin ada berapa orang datang ke sini.
Ini untuk generasi muda kita ini.
Iya, jadi generasi muda ya fokus ke hal-hal yang kreatif.
Hal-hal yang seru ya sebenarnya.
Olahraga, musik, art, seni dan lain sebagainya.
Apalagi kalau zaman Covid sekarang kan kesehatan kan nomor satu ya.
Jadi sehat dan harus inilah.
Kalau tidak ada kesehatan kita juga tidak bisa bahagia.
Oke, strategi baru lagi.
Strategi yang inovatif di BNN kan di sini ada pemberantasan tentu saja.
Pencegahan, rehabilitasi, pendidikan, dan juga kerjasama dan lain sebagainya.
Kita mulai dari pemberantasan.
Apa yang hal-hal yang baru, Pak Heru, yang perlu diterapkan?
Kita lihat di Filipina itu luar biasa mungkin.
Agak terlalu ekstrim ya.
Mereka menembak mati itu pengedar.
Ya, kalau saya di sini ya kita mencoba strategi kita di aktif.
Jadi kita keluar ke hulunya.
Ya, ke hulunya kita masuk ya, lalu ketika dengan Mekong River.
Dengan teman-teman di Thailand, di Myanmar, di Laos.
Mereka juga ikut latihan nih kita di sini.
Latihan kita di sini.
Latihan ini itu bikin melting mereka, orang-orang lapangan.
Mungkin saya dengan pimpinan mereka udah deal, tapi yang di lapangan ini.
Dan alhamdulillah dengan ini perkembangannya luar biasa.
Teman-teman yang di luar, di Malaysia misalnya.
Tahun lalu mereka hampir 2 ton lebih.
Di sana sebenarnya sabu tidak terlalu banyak.
Mereka di sana banyak kan heroin.
Tapi saya sampaikan ke mereka bahwa sabu juga kan narkoba.
Jangan dibiarkan lewat.
Dan itu mereka bilang ini kita juga lagi masalah banyak narkoba.
Bukannya hanya Malaysia, Indonesia, seluruh dunia.
Iya, memang nah, ini masalah sehingga global. Cuman.
Cuma jenisnya yang nggak sama.
Nah, ini yang kita ajak seperti kayak sebulan yang lalu.
Sebelum ditangkap oleh polisi, kita dapat sharing juga.
Itu di Sri Lanka.
Mereka dapat hampir 1 ton.
Nah, di Sri Lanka.
Ini juga yang latihan di kita, mereka juga saling sharing informasi.
Jadi untuk mencegah narkoba masuk ke Indonesia.
Paling tidak khusus yang untuk tadi yang berat-berat itu kokain, heroin.
Tapi kan kita ketahui di Indonesia sendiri kan kita juga produsen.
Nah, bagaimana cara pemberantasan secara domestik?
Apalagi dari segi ini kan masalah uang ya.
Peredaran uang, kenapa orang itu betul-betul bisnis narkoba ini karena
Kebetulan Mbak Desi basic saya perbankan.
Saya penyidik perbankan.
Jadi saya fokus benar untuk memiskinkan mereka.
Ya, seperti 2 tahun yang lalu sekitar 6,3 T kita freeze.
Memang sudah ada tersebar di 15 negara.
Nah, ini juga kita kendala, mereka rata-rata di company-company.
Kayak di Taiwan lebih kurang dari 20 company di sana.
Kita kerjasama dengan PPATK.
Ini yang kita lakukan.
Malah mungkin Mbak Desi kaget ya.
Seperti di daerah Sulawesi, Sulawesi Selatan.
Itu ada seorang petani, dia mengedarkan narkoba.
Kita tracing.
Ya, ini yang kita coba.
Bisnis. Ya, bisnis.
Ini yang kita coba bagaimana memiskinkan mereka.
Ini yang target kita untuk jaringan-jaringan.
Ini sudah ada membuahkan hasil.
Karena setahu saya justru semakin lama semakin meningkat ini yang namanya jaringan narkoba di Indonesia kan.
Dan banyakkan yang meningkat ini adalah yang NPS.
NPS ini yang sebenarnya paling saya takutkan juga.
Karena lari ke generasi muda.
Dan lebih gampang NPS yang artificial ya.
Yang bisa dimasak di.
Masak sendiri.
Seperti kayak PCC, katinon, yang lain-lain ini.
Nah, ini yang harganya 3.000, 5.000 anak-anak bisa beli. Nah, ini.
Jadi semua segmen kita tanganin, Mbak.
Tapi memang kita tidak bisa sendiri.
Kayak sekarang tim saya dengan Bea Cukai lagi di Aceh, di Medan.
Lagi operasi di sana.
Ini yang kita lakukan.
Kita saya sama yang kepolisian.
Kita di sini sharing informasi.
Nah, ini bagaimana Pak Heru?
Depannya tantangannya juga kan pasti ada.
Katakan tadi kan ini masalah uang juga kan.
Banyak oknumnya lah di situ.
Dari aparat juga.
Atau mungkin kan dari kita Indonesia sebagai negara kepulauan ini kan susah kan untuk mencegah banyak bolong-bolongnya.
Kemudian kalau masalah uang nih semua orang kan bisa diajak kerjasama.
Ini apa tantangan terbesar untuk supaya tidak.
Ini kaitan dengan Hani kemarin.
Kita kerjasama dengan Menpan.
Kita launching portal aduan narkoba untuk ASN.
Di situ juga ada TNI Polri.
Jadi kita mengharapkan masyarakat.
Kalau misalnya melihat ada oknum siapa pun.
Yang misalnya terlibat masalah narkoba ini.
Mereka bisa melapor ke kita.
Dan kita jamin untuk rahasia yang bersangkutan.
Nah, dari sini kami sudah dengan Menpan, dengan Panglima TNI dan Kapolri sudah ini.
Ya gak ada ampun.
Termasuk juga yang di lapas.
Yang dilapat dengan Menteri Kumham.
Iya.
Tahun yang lalu malah ada kalapas yang kita bisa proses.
Dan divonis 18 tahun dia.
Ini yang kita lakukan.
Tapi ada data pengedar-pengedar atau potensial pengedar di seluruh Indonesia ini?
ada ada lengkap
Ada lengkap, kita ada data lengkap.
Dan kebetulan kita fokusnya ke sana BNN.
Kita fokusnya ke jaringan.
Ya nangkep boleh polisi, boleh siapa saja.
Kita fokus ke jaringan.
Dan kita bisa tahu jaringannya lewat assessment.
Jadi setiap tangkapan polisi kita assessment, Mbak.
Di situ ada penyidik, jaksa, sama kesehatan.
Kita asesmen kita ada dua.
Hukum dengan medis.
Kalau hukum keuntungannya untuk kepentingan untuk BNN, kita ingin tahu narkoba yang dipakai orang ini dari mana.
Nggak masuk ke wilayah masing sumbernya.
Lalu dari medis kita bisa tahu jenis apa yang dipakai dan tingkat ketergantungannya.
Hasil dari rekomendasi asesmen ini itu menjadi namanya acara pemerintahan singkat.
Jadi seperti kayak tipiring.
Dia sudah sepakat kita dengan kejaksaan, dengan kepolisian, dengan Mahkamah Agung.
Lalu nanti vonisnya adalah dalam waktu nggak sampai seminggu 2 minggu sidang rehabilitasi.
Jadi tidak ada pengguna masuk ke penjara.
Ini yang harapan kita.
Kita lihat sekarang yang trennya di dunia itu kan penggunaan ganja khusus untuk keperluan medis dan lain sebagainya mungkin agak longgar ya.
Apalagi seperti Australia, Selandia Baru.
Tentu saja di Belanda dan di Amerika.
Indonesia ini bagaimana?
Program rehabilitasi ya, pengguna kan memang tidak ada inilah harus direhabilitasi.
Tapi kan masih dimasukin penjara kan sekarang juga banyak ya kasus-kasus orang menggunakan.
Itu kan menurut Pak Heru ini bagaimana?
Nah, ini yang menjadi.
Karena ini kan sebenarnya antara pengguna dan pengedar kan jauh sekali berbeda ininya.
Satu lebih ke.
Ini 2 tahun ini yang kita kerjakan, Pak.
Ini kerja besar kita.
Karena merubah mindset penegak hukum ini agak susah.
Mindset penegak hukum itu nangkep orang masuk penjara.
Padahal narkoba ini tidak semuanya harus masuk penjara.
Dan juga kesiapan tempat rehabilitasi juga jadi masalah.
Dan juga lapasnya nanti jadi penuh dan malahan.
Kalau misalnya dikirim ke penjara.
Kayak dikirim ke mall.
Ya, karena nyari barang itu di penjara, di lapas lebih mudah daripada di luar.
Ini yang di.
Karena pengguna biasanya kan mereka kecanduan korban lah.
Harus dibantu. Ya. Harus.
Kira-kira bagaimana?
Kapan akan ada menurut Sudah berjalan.
Perubahan dalam.
Sekarang lihat perkembangan trennya sudah besar, Mbak.
Cuman sekarang ini makanya saya bicara dengan Menteri Kesehatan, Menteri Sosial.
Bagaimana tempat-tempat rehab ini kita besarkan.

Baik yang swasta maupun yang pemerintah.
Kayak di sini membuat ada LSP, Lembaga Sertifikasi Profesi.
Udah diisukan oleh BNSP.
Kita siapkan konselor-konselor.
Jadi saya minta di sini BNN ini semuanya sertifikasi semuanya.
Kayak staf saya harus punya sertifikasi.
Seperti kayak Mbak punya staff juga harus punya sertifikasi kan.
Karena arahnya kita arah ke profesional.
Nah ini di BNN kita buat seperti itu, Mbak.
Dan selama ini berjalan dengan baik.
Alhamdulillah, Mbak. Memang sekarang ini yang jadi kendala banyak keluhan di Kalsel, Pak, ini.
Banyak yang minta direhab Pak nih Pak. Tapi tempatnya pasti sarananya nggak ada. Nah ini yang kita.
Anggaran selama ini bagaimana? Apalagi dengan ini kan semua kan memerlukan istilahnya extra effort.
Ya. Anggaran kira-kira bagaimana Pak Heru yang untuk dialokasikan ke BNN? Kalau anggaran memang kita Saya tidak bisa terlalu.
Banyak mengharapkan ya kita, sehingga saya punya strategi. Tidak mengharapkan. Jadi Karena strategi.
Saya 2 tahun yang awal dipanggil presiden, saya minta keluarkan Inpres. Inpres 06.
Supaya ada Inpres merintahkan kementerian, lembaga, pemerintah daerah untuk melaksanakan.
P4GN. Payung hukum. Dari payung hukum itu nanti masing-masing kementerian pencegahan, P4GN ini semua pencegahan,
Pemberantasan Penyalahgunaan dan Peredaran Gelap Narkotika. Dari Inpres ini bisa jadi.
Payung hukum mereka membuat peraturan-peraturan, peraturan menteri, peraturan daerah, peraturan.
Bupati, gubernur, sehingga mereka bisa mengeluarkan anggaran. Ini yang kita lakukan. Jadi alhamdulillah.
Selama ini cukup untuk semua pelatihan dan langsung mereka ke mereka. Jadi dari mereka untuk mereka. Jadi.
Saya bicara dengan Pak Gubernur, Bapak bertanggung jawab masyarakat Bapak kalau menggunakan narkoba. Ini juga jadi.
Isu politik juga. Ini yang kita lakukan. Jadi ada tanggung jawab masing-masing pemerintah daerah, Mengurus. pemerintah daerah.
Termasuk BUMN. Ya. Nah, dari segi target sendiri yang BNN, apa targetnya, jumlah berapa yang mungkin bisa
Diselamatkan. Nah, ini kan juga penting ya, ada target. Nah, apakah sudah tercapai dari tahun ke tahun? Tercapai.
Apa saja? Tetapi dari 2011 sampai sekarang lebih kurang hampir 1 juta kita bisa pulihkan. Kalau
Narkoba ini bukan sembuh, Pak. Pulih. Iya, pulihkan. Nah, kita pulihkan. Jadi berarti rehabilitasinya juga memastikan supaya mereka tidak relapse. Ya, relapse yang banyak. Banyak juga yang Sekarang. Nah, relapse.
Untuk relap ini kita ada program untuk mereka ada toko stop narkoba. Mereka yang
Pengguna-pengguna mereka. Nah, ini banyak contoh kayak mungkin ada pemain sepak bola terkenal Mbak.
Tahu anaknya menggunakan. Sekarang dia sudah sembuh dan dia buka kafe dan pegawai-pegawai semua itu ada.
Mantan-mantan pemakai. Nah ini, lalu juga di Malang, lalu juga di Bali. Nah ini yang kita kembangkan. Jadi Harus.
Ada role model juga. Ya, ada role model, perlu role model, dan itu juga mereka juga kita blast ke mana-mana. Ini yang.
Tapi kalau dari segi pemberantasan mungkin kira-kira target yang ingin dicapai dalam mengurangi atau.
Memberantas jumlah narkoba yang masuk ke tanah atau diedarkan di tanah air itu ada, Pak Heru?
Target kita sudah 3 kabupaten, Pak, dan kita sudah lebih kurang hampir sekarang 50.000 hektar.
Kita mau replanting menjadi jagung, kopi, apa pun lah. Karena kita bawa investor ke sana. Ini kaitannya dengan.
Ekonomi juga, Mbak. Yang tadi Mbak sampaikan masalah ekonomi. Masalah ekonomi. Nah, lalu juga ya kita bakar.
Ada beberapa tempat ya, kita bakar lalu kita lakukan operasi penangkapan itu tuh yang ganja. Itu yang Karena Pak Heru, karena kalau kita lihat sekarang yang trennya.
Di dunia itu kan penggunaan ganja khusus untuk keperluan medis dan lain sebagainya mungkin agak.
Longgar ya. Apalagi seperti Australia, Selandia Baru, tentu saja di Belanda dan di Amerika. Di Indonesia ini bagaimana?
Posisinya dalam Posisinya Indonesia tetap kita mengacu konvensi internasional tahun 71.
Bahwa ganja hanya diperbolehkan untuk penelitian. Kalau untuk pengobatan apalagi rekreasional.
Masuk golongan satu. Itu dan itu akan tetap. Kita akan tetap, dan kemarin kita juga dengan CNI kita.
Adakan mereka mau voting. Nah, kita dari perspektif negara yang ikut dalam forum kemarin itu.
Negara yang tidak setuju untuk dilegalkan ini. Kenapa ini? Banyak pertimbangannya, Mbak. Banyak.
Pertimbangannya dari segi mudarat sama dari manfaat, lebih banyak mudaratnya daripada manfaatnya. Karena
Ganja yang dipakai untuk pengobatan ini hanya untuk painkiller. Penghilang rasa sakit, ya? Sakit saja.
Atau mungkin ada juga perbedaan antara ganja yang tumbuh di Indonesia misalnya dengan tetangga.
Ada yang paling banyak di Indonesia ini ada THC, tetrahydrocannabinol yang paling tinggi. Malah kalau
Di luar itu ganja Indonesia ini the best, ya, the best in the world. The best in the world karena THC paling tinggi sampai 15 THC-nya. Nah itu. Memang kemarin agak debatable, mereka membolehkan tapi yang THC 0,02%. Wah, ini kita agak susah. Amerika sendiri.
Penggunaan medis, ya kan, dan saya lihat bahkan ya bahaya kayak beli rokok saja kan ada mencantumkan bahaya dan lain sebagainya.
Itu tidak bisa diregulasi. Ya, di Amerika juga sudah untuk mengurangi inilah tantangan memberantas dan memerangi. Ya.
Kalau saya terus terang aja, fokus saya adalah bukan hanya memberantas itu, tapi juga fokus saya bagaimana menyelamatkan.
Apresiasi. Nah, berarti kan pencegahannya harus penting. Apa terobosan baru dalam pencegahan?
Pencegahannya tadi, Mbak, selain tadi yang kita defense, di mana ini kita harus bagaimana semuanya kita ajak.
Jadi alhamdulillah sekarang gubernur semuanya ikut concern masalah ini.
Tapi edukasi kan juga penting kan?
Yang perlu dilakukan yang
Khususnya di lingkungan keluarga sendiri itu.
Kenapa misalnya mengguna itu kan pasti ada ininya lah, ada motivasinya.
Apakah itu pelarian atau pergaulan.
Ya, itu penting, Mbak.
Jadi kayak tahun lalu kita garap Jawa Barat, ya itu karena di sana saya dengan Pak Gubernur, karena saya tetap terpapar cukup tinggi di sana.
Sehingga kita lakukan.
sehingga kita lakukan dengan yang indonesia
Yaitu namanya Family First.
Jadi united, bagaimana kita keluarga-keluarga ini bisa mereka benar-benar kembali.
Malah sekarang dengan adanya COVID ini saya bersyukur sekali.
Karena ibu-ibu ya bapak, anak-anak kumpul dengan ibu-ibu yang bapaknya.
Ini juga yang paling kita utamakan.
Jadi family itu nomor satu.
Ini yang paling penting.
Jadi jangan mengandalkan guru.
Tahanan harus mulai dari rumah.
Dari rumah. Ini.
Dan kebiasaan-kebiasaan buruk seperti mungkin merokok itu ya tadi.

Ini juga.
Juga itu penting.
100% ya. Sehat.
Kalau kita sadar, kita akan sehat. Kita.
Karena kita sehat, kita akan produktif.
Kalau kita produk, kita akan bahagia.
Dulu zaman saya muda bisa bahasa Inggris, bisa IT itu hal yang luar biasa.
Tapi sekarang bisa bahasa Inggris, bisa IT itu hal yang biasa.
Jadi apa yang bisa membedakan dengan yang lainnya?
Jadi berarti bukan hanya masalah narkoba ya, saya lihat kecanduan itu bisa.
kecanduan terhadap gadget terhadap produk
Saya pernah ke.
Ke tempat rehabilitasi itu ada anak-anak yang direhab karena kecanduan terhadap.
Ini kan apa yang jadi lebih luas sebenarnya skopnya kan.
Hidup sehat itu kan tidak korupsi juga.
Tidak radikalisme. Melakukan ya. Radikalisme. Jadi
Harus satu bungkus ya. Betul.
Jadi kami kerjasama dengan Dikbud.
Dengan Dikbud, Mbak, di sana ada dirjen untuk kayak macam kayak budayanya segala macam, kita sama-sama.
Dengan semua yayasan kita.
Bagaimana kita secara masuk, kita ingin merubah mindset ini.
Jadi jangan tergantung sama guru, jangan tergantung.
Jadi kita harus pola termasuk juga di gereja, di pesantren.
Ini yang kita masif.
Masuk. Iya, dan social media apalagi kan bisa sama jadi toxic ya, racun. Social media.
Jadi harus ada ini edukasi.
Bere umur berapa tahun baru bisa lihat itu segala macam.
Ini yang kita lakukan dengan Menko Kominfo juga.
Saya bersyukur dengan ada Inpres ini dan kemarin juga ada Inpres baru, Inpres.
02 malah memperkuat ini loh. Kita memperkuat ini.
Seperti kayak Menteri Desa.
Itu anggaran desa bisa dipakai untuk P4GN.
Tapi ada ketentuannya, harus ada dari musrendes, musyawarah rencana desa, aturan-aturan itu yang.
Jadi anggaran desa ini bukan hanya untuk bangun bangunan, tapi juga bangun SDM.
Ini yang kita, jadi semuanya kita garap.
Dan harus banyak juga kesempatan buat anak anak untuk hidup sehat itu dengan tempat tempat olahraga.
Olahraga yang luar.
Kita kan kadang-kadang kan mungkin karena tidak ada bosan ya, sekarang itu banyak yang bosan.
Dan mungkin tidak jelas.
Jenuh dan lain sebagainya.
Pak Heru, ini kerjasama kan penting ya.
Kerjasama internasional saya lihat juga sangat penting karena banyak tools yang diperlukan.
Apa apa saja selama ini yang sudah istilahnya.
Ya, jadi tools-tools yang digunakan untuk memberantas dan mencegah peredaran. Kalau untuk
Memberantas memang.
Kan tadi IT teknologi kan penting.
Kita juga latihan di sini, Mbak.
Latihan kita yang bersama-sama di DAA.
Lalu juga dengan.
FDA Amerika ya.
Australian Border Force.
Nah, mereka sebagai pelatih juga Belanda.
Kita ajak New Zealand juga.
Itu kita sama-sama.
Pesertanya banyak dari ASEAN, dari Fiji, Papua New Guinea.
Nah, juga dari Kolombia, Sri Lanka, Arab Saudi.
Nah, kita sama-sama berlatih tentang yang kita hadapi ke depan.
Jadi kita sharing masalah ini deep web.
Dan sebenarnya tujuannya bukan hanya deep web saja.
Tapi juga saya pengen melting orang-orang ini di lapangan.
Deep web ini yang mereka di mana situ jaringan-jaringan pengedar itu.
Masuk lewat sana.
Mereka berada di situ ya.
Patroli cyber agak susah.
Harus punya hacker hacker.
Dan kebetulan kita di sini IT kita yang di atas itu arahnya ke sana.
Jadi kita juga.
Tapi kalau bicara cyber nanti kan kita ada badan cyber.
Jadi saya bukan cyber tapi kita ya fokus ke narkotik.
Karena sindikatnya rata-rata internasional.
Tapi saya lihat kalau di
Negara lain itu kan mereka menggunakan anjing pelacak dan juga untuk.
Ini kita gunakan juga di sini.
Kita juga sudah malah bukan hanya.
Kita juga breeding anjing.
Ya, udah breeding tahun ini kita alhamdulillah sudah menghasilkan 20 ekor.
Umur 5 bulan, 8 bulan.
Nah, sekarang kita latih mereka.
Nah, ini juga kita kerjasama dengan untuk pawangnya.
Kita sama dengan Perancis.
Kalau untuk melatih anjingnya.
Kita dengan Australia.
Tapi kalau untuk breedingnya kita dengan New Zealand.
Untuk jadi bagaimana dari baby.
Bagaimana itu perlakuannya memang.
Dia kita kirim pegawai anggota.
Malah mereka juga kirim.
Instruktur mereka ke kita.
Dan ini penting ya.
Karena anjing ini ya mereka penciumannya ini.
Indera penciumannya luar biasa ya.
Dan kita juga mencoba latih.
Bukan hanya narkoba.
Tapi juga uang.
Karena apa diperlukan untuk orang bea cukai itu anjing yang untuk uang.
Kalau misalnya mereka ada money laundering, ya, bawa.
Bawa uang berapa.
Ini yang kita kembangkan di kita.
Sepuluh tahun lagi kira-kira seperti apa BNN ini?
Mau dibawa ke mana? Apa yang
Saya yakin kita akan besar BNN.
Karena saya punya mimpi BNN menjadi big data.
Big data yang isinya.
Big data tentang law enforcement.
Iya, semua penegakan hukum.
Jadi saya ngelihat dari Amerika.
Di Amerika ada Epic.
Tapi akhirnya semua data semua tentang kejahatan ada di sana.
Kalau bicara narkoba pasti semua pendapat musuh kita bersama.
Tapi kalau ada bicara yang lain agak susah ini.
Tapi lebih lagi musuh anak-anak muda ya.
Saya lihat fokusnya Pak Heru juga.
Karena Pak Heru ini semangatnya masih muda.
Suka musik ya.
Jadi sering melibatkan musisi dan ini ya teman-teman artis ini.
Kenapa penting untuk melibatkan?
Kalau saya lihat bahwa mereka ini public figure.
Seperti kayak almarhum Didi Kempot.
Mereka punya ada Sobat Ambyar.
Jadi pesan-pesan ini bisa sampai.
Follower mereka juga.
Lalu juga Atta Halilintar.
Ya juga kita hari ini Atta Halilintar.
Followernya banyak Atta Halilintar nih.
Penggemar kelihatannya Pak.
Jadi kita ajak teman saya dia.
Kita biarpun umurnya mungkin bapaknya di bawah saya.
Tapi jangan salah loh, kenapa Pak Heru ini senang sekali bergaul dengan anak-anak muda.
Karena Pak Heru juga seniman ya.
Kita.
Di ruang ini.
Ruangan Pak Heru ini ternyata ada piano.
Jarang kita temukan ruang kepala BNN itu ada piano.
Mungkin Pak Heru bisa main buat kita.
Tapi pesannya mungkin terakhir untuk anak-anak muda ini.
Lo mau apa aja silakan.
Tapi yang positif.
Yang bisa menjadi ke depan.
Dulu zaman saya muda bisa bahasa Inggris, bisa IT itu hal yang luar biasa.
Tapi sekarang bisa bahasa Inggris, bisa IT itu hal yang biasa.
Jadi apa yang bisa membedakan dengan yang lainnya?
Cari sendiri masing-masing.
Harus punya kelebihan.
Pak Heru, terima kasih banyak ya.
Dan juga kita memperingati Hari Anti Narkotika Internasional.
Kita harapkan bahwa Indonesia kelaknya bisa paling tidak bebaslah narkoba.
Karena memang itu bisa merusak.
Buat apa kita punya bonus demografi?
Kalau ternyata kualitas dari SDM-nya juga kurang baik ya.
Terima kasih banyak, Pak Heru.
Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga bisa menyaksikan.
Dan juga di kanal YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Dan tentu kita ingin mendengarkan seorang Pak Heru, Kepala BNN, memainkan pianonya.
Dan Mbak Desi nyanyi.
Silakan Pak.
Dengerin Mbak Desi nyanyi.
mbak desi nyanyi
Ready to go.
Aku
I'm
Leaving on a jet.
Plane, don't know.
And I'll be back again.
I've gotta go.
mbak desi nyanyi
Aku
mbak desi nyanyi
mbak desi nyanyi
Eee.
Aku
mbak desi nyanyi
mbak desi nyanyi
mbak desi nyanyi
Biasa.
oh mereka meracgranja
mbak desi nyanyi
mbak desi nyanyi